Duka kembali merundung dunia hiburan Indonesia.
Pelawak senior Omas Wati menghembuskan nafas terakhirnya Kamis malam pada usia 54 tahun.
Omas meninggal di rumahnya yang terletak di Kampung Tipar Cimanggis, Depok, Jawa Barat.
Pelawak yang merupakan pegiat seni Betawi ini meninggal lantaran penyakit paru-paru.
Dan komplikasi yang sudah lama dideritanya.
Adik almarhumah, Mastur mengatakan, Omas menderita penyakit paru-paru sejak bulan Ramadan lalu.
Omas pergi meninggalkan tiga orang anak lewat pernikahannya dengan Madi Pribadi pada
1995. Kalau Mas ini sebenarnya sakitnya udah lama ya. Dari sebelum bulan puasa dia udah sakit, tetap.
Istilahnya.
Ke rumah sakit, balik, berangkat lagi ke rumah sakit lagi. Setelah diperiksa dokter sih penyakitnya penyakit paru-paru. Iya, udah lama.
Pas dia udah sembuh, ya dia pulang. Karena dia
Kita di rumah santai, kita lama kayak orang-orang gitu.
Akhirnya dia minta pulang.
Jadi kita anterin balik.
Setelah itu kita berobat jalannya di rumah.
Tentunya kepergian Omas mendapat perhatian dari sejumlah pesohor tanah air.
Mereka turut berduka cita atas berpulangnya komedian asal Betawi ini.
Rencananya jenazah Omas akan dimakamkan Jumat pagi di pemakaman yang tidak jauh dari rumah duka.
Tim Liputan CNN Indonesia.